lima menit jadi doyangkan
Jakarta melanjutkan pembangunan fase 2 yang melintasi dari Bundaran Hotel Indonesia hingga Ancol.
Pembangunan fase 2 terdiri dari fase 2A dengan rute Bundaran HI Kota memiliki panjang lintasan 5,8 km.
Sementara fase 2B dengan rute Kota Ancol memiliki panjang lintasan 6 km.
Dalam pembangunan fase 2A yang ditargetkan selesai pada kuartal 1 2025, memakan anggaran hingga Rp22,5 triliun.
Pada rute fase 2A, seluruh stasiun MRT Jakarta berada di bawah tanah.
Untuk CP201 itu besar anggarannya sebesar 4,5 triliun.
Yang panjangnya 2,8 km dan ada dua stasiun yang kita.
Akan bangun, yaitu stasiun Thamrin dan stasiun Monas.
Adapun yang sudah dikerjakan pada hari ini.
Seperti yang kita lihat adalah kita mulai pekerjaan, seluruh pekerjaan persiapan.
Baik di stasiun Thamrin maupun di stasiun Monas.
Dan itu adalah pekerjaan ya archaeological pit ya.
MRT Jakarta mengakui pembangunan fase 2 ini lebih sulit.
Dikarenakan kontur tanah yang lunak dan menurun.
Selain itu, sebagai imbas dari pembangunan fase 2 ini,
Ratusan pohon yang ada di kawasan Tamrin dan Monas akan direlokasi dan diganti.
Untuk stasiun Tamrin, sebanyak 235 pohon terkena dampak.
Yaitu berada di area median konstruksi dan area sisi timur dan barat.
Dari jumlah tersebut, 171 pohon diganti dan 64 lainnya akan direlokasi.
MRT Jakarta juga menyiapkan lebih dari 1.100 pohon.
Sementara di Stasiun Monas, sebanyak 580 pohon terkena dampak imbas pembangunan fase 2A.
Dari jumlah tersebut, 430 pohon akan diganti dan 150 pohon lainnya bakal direlokasi.
Untuk kegiatan yang direlokasi, tahapan pertamanya akan kita lakukan namanya root bowling.
Root balling itu berarti kita mengekspos akarnya pohon tersebut untuk menyiapkan.
Mengkondisikan si pohon tersebut ya. Nah, begitu.
nah begitu sudah
Siap, dia akan diangkat dan pindah.

Untuk pohon yang diganti, ya, karena
Ini untuk Monas special case, ya, special case karena kita ada aspek konservasi yang
Kita lakukan, maka pohon yang diganti pun dengan diganti pohon yang sudah besar. Kita namakan instant tree.
MRT juga akan menanam pohon baru di area eks kandang rusa Monas dengan luas sekitar 3 hektare.
MRT Jakarta bersama Dinas.
Pertamanan dan Hutan Kota DKI juga menyiapkan 105 jenis pohon yang akan ditanam di area ini.
Sebanyak 4 hingga 5 miliar rupiah digelontorkan untuk pengerjaan pengganti dan relokasi pohon.
Yang terkena dampak di kawasan Tamrin dan Monas.
Dalam proses pembangunan fase 2, MRT Jakarta menegaskan tetap mempertahankan cagar budaya yang terdampak.
Salah satunya adalah Tugu Jam Tamrin yang akan direlokasi.
Tak hanya itu, dalam proses penggalian,
Sejumlah temuan artefak keramik hingga piring ditemukan di sekitar kawasan Monas.
Tim Liputan CNN Indonesia.